Cindy Malaindo menyiapkan makanan untuk Aska anaknya yang berusia 7 bulan.
Menu yang dibuat kali ini adalah creamy beef.
Bahan-bahannya relatif murah dan proses memasaknya pun mudah.
Bawang merah dan bawang putih ditumis dengan mentega yang telah dipanaskan.
Lalu ditambah daging sapi cincang.
Setelah daging berwarna kecoklatan, potongan brokoli dan wortel yang telah dihaluskan dimasukkan.
Tambahkan santan kelapa dan air mineral, kemudian aduk hingga rata.
Ini dia langkah terakhir setelah.
Mendidih, kita masukkan nasi. Biasanya direbus berapa lama ini, Mbak? Direbus kurang lebih 10-15 menit. Kalau airnya udah nyusut aja boleh dimatiin apinya. Oke. Oke, bisa kita tutup sekarang? Iya, boleh. Ini baunya udah kecium ya, udah sedap. Baunya udah harum ya. Iya. Jadi bukan hanya rasanya saja yang enak ya, tapi juga harus bergizi.
Dari mana sih Mbak dapat ide menu seperti ini?
Ide kayak gini sekarang banyak banget dokter anak yang jual buku MPASI gimana menunya.
Kayak daftar-daftar apa aja yang bisa dimasakin buat anak-anak tuh banyak banget.
Sama sekarang kan banyak ibu-ibu yang di Instagram, di TikTok banyak banget kan video-video masak-masak gitu.
Setelah matang, Cindy menghaluskan makanan ini.
Suatu menu, Cindy mencobanya terlebih dahulu dan memastikan anaknya suka.
Ia pun membuat anak nyaman dengan kondisi lingkungan saat makan.
Kalau ibu-ibu masak di rumah, siapa tahu itu masakannya amis atau gimana.
Jadi kita harus nyoba dulu masakan yang kita kasih anak kita.
Kan sama lidahnya sama kayak kita.
Jadi kalau amis, mungkin dia biasanya amis dia nggak mau makan pasti.
Jadi kita harus kasih serai atau dikasih daun salam biar sama juga enak, dia juga mau makannya.
Saat memasuki usia 6 bulan, anak perlu tambahan makanan selain ASI untuk melengkapi kebutuhan gizi.
Adapun syarat makanan pendamping ASI atau MPASI yang ditetapkan Badan Kesehatan Dunia.
Adalah frekuensi, jumlah, dan tekstur makanan yang diberikan, serta varietas jenis bahan makanan.
Hal ini disesuaikan dengan usia anak.
Syarat lainnya adalah MPASI harus mengandung gizi yang lengkap dan seimbang seperti karbohidrat, lemak, protein, vitamin, dan mineral.
MPASI juga harus aman dengan memperhatikan kebersihan dan kesehatan.

Diberikan dengan cara aktif atau responsif.
Jika anak kekurangan nutrisi, risikonya tak hanya berdampak pada tumbuh kembang tinggi dan berat badan.
Tapi juga pada perkembangan sel-sel otak.
Yang justru ditekankan pada anak-anak stunting ini adalah resiko bahwasanya otak mereka tidak bisa kita kembangkan dengan optimal.
Yang perlu diperhatikan bahwasanya
Kita bisa membangun otak anak ini hanya sampai dengan usia 2 tahun.
Tetapi kalau untuk tinggi berat badan sampai usia nanti ada periode di mana dia pertumbuhannya cepat.
Growth spurt di usia remaja itu bisa mengejar.
Adib menambahkan, MPASI yang dibuat sendiri di rumah bisa membuat orang tua mengatur komposisi menu.
Dan mengenalkan beragam rasa pada anak.
Namun bisa saja.
Masakan terlalu lama dimasak atau sering dihangatkan hingga kandungan gizinya berkurang.
Sementara MPASI pabrikan mengandung nutrisi yang terstandar.
Namun anak tidak bisa mengenal beragam rasa makanan.